Mundurnya satu pesaing transportasi berbasis aplikasi online Uber dari Indonesia dan Asia Tenggara tak lantas membuat pasar ini sepi pemain.
Penantang baru besutan lokal pun muncul, siap menantang dua pesaing utama Grab dan Gojek.
Aplikasi ini menjanjikan kebebasan memilih yang diklaim tidak pernah ditawarkan sebelumnya.
Anterin, aplikasi yang mulai dipasarkan di Play Store khusus gawai berbasis Android pada akhir tahun 2017 ini, diam-diam mencuri perhatian. Yang ada.
Berbeda dengan transportasi online yang lebih dulu hadir, Anterin menggunakan sistem lelang harga bagi pengemudi. Hanya bisa melihat tanpa berbuat apa-apa.
Ia menyebut aplikasinya sebagai marketplace atau pasar elektronik tempat terjadinya transaksi antara pembeli dan penjual. Dan mengikuti arus saja.
Penjual atau service provider dalam hal ini adalah pemilik kendaraan yang bergabung di aplikasi Anterin.
Karena yang ada saat ini pasar dalam hal ini masyarakat masih mengetahui bahwa yang namanya transportasi online itu ya seperti yang ada saat ini misalkan. Kalau kita lihat.

anterin menyediakan jasa transportasi motor dan mobil
Saat ini Anterin menawarkan tiga pilihan jasa kepada penggunanya, yaitu jasa transportasi dengan motor, mobil, dan pengiriman barang dengan motor.
Tampilan grafis sederhana pada aplikasi Anterin.
Mengingatkan kita pada aplikasi Uber.
Namun kebebasan memilih baru terlihat saat pengguna melakukan order.
Kebebasan memilih antara pengguna jasa dan penyedia jasa dalam aplikasi Anterin meliputi penentuan harga, jarak tempuh penjemputan, jenis kendaraan, hingga preferensi gender pengemudi.
Hal inilah yang menarik minat tidak hanya bagi pengguna, tapi juga calon penyedia jasa.
Karena dia prosesnya mudah ya, jadi tidak sulit.
Memilih anterin untuk daftar.
Para penumpang juga bisa memilih driver-driver yang mematok harga.
Karena driver anterin itu dia bisa memilih.
Dan penumpang juga banyak pilihan.
Jadi mana driver mana yang lebih murah.
Aplikasi yang baru tersedia untuk sistem operasi Android ini.
Masih dalam tahap penyempurnaan.
Beberapa kendala kami temukan saat menjajal Anterin.
Salah satunya adalah sulit untuk memilih lokasi penjemputan dan tujuan dengan peta yang tersedia.
Setelah menentukan lokasi dan memilih pengemudi, kami masih harus menunggu tanggapan dari pengemudi.
Proses ini memakan waktu 20 detik.
Selain itu, beberapa kali pengemudi yang kami pilih menolak order.
Hingga saat ini, Anterin memiliki 200 ribu mitra pengemudi.
Dan masih.
Membuka peluang besar untuk mitra pengemudi baru.
Bahkan, aplikasi ini juga terbuka untuk mitra yang berkebutuhan khusus.